Informasi lainnya, Saudara, harga bawang merah di sejumlah pasar tradisional ini semakin meroket.
Kurangnya pasokan dari petani diduga jadi pemicu tingginya harga bawang.
Dan membuat penjualan turun di tingkat pedagang.
Harga bawang merah di pasar tradisional Rembang, Jawa Tengah.
Terus merangkak naik sejak 2 minggu terakhir.
Di tingkat pedagang, harga jual bawang merah saat ini mencapai Rp60.000 per kilogram.
Padahal sebelumnya harga bawang merah masih di kisaran Rp40.000.
Menurut sejumlah pedagang, kenaikan harga bawang merah disebabkan kurangnya pasokan dari petani.
Banyak petani yang gagal panen akibat cuaca buruk.
Di Kota Malang, Jawa Timur, bahkan harga bawang merah lebih mahal Rp5.000 dibanding di Kota Rembang, Jawa Tengah.
Di Kota Malang, harga bawang merah masih dijual Rp65.000 per kilogramnya.
Dan harga jual ini sudah terjadi selama satu bulan lamanya.
Atas kenaikan harga ini, pedagang memilih mengurangi stok.
Karena selain faktor cepat busuk, penjualan bawang merah turun drastis karena mahalnya harga.
Pedagang menyebut biasanya kenaikan harga bawang tidak pernah lama.
Tetapi kali ini harga bawang merah tidak juga turun.
Dan kenaikan ini terjadi sejak sebelum Lebaran.
Gimana, Bu? Biasanya orang beli setengah kilo, 1 kilo, sekarang.
Kebanyakan seperempat, setengah kilo itu.
Kalau pas beli alasannya apa katanya?
Selain bawang merah, bawang bombay juga naik.
Dari Rp35.000 menjadi Rp50.000 per kilogram.
Selain itu, cabai besar juga naik dari harga Rp35.000 menjadi Rp45.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga bawang yang paling meroket dirasakan warga di wilayah Merauke, Papua Selatan.
Usai Lebaran, harga bawang merah dari Rp35.000 per kilogram naik hingga Rp70.000.
Hal ini disebabkan lantaran petani kesulitan memetik bawang pada saat musim hujan.
Menurut salah satu pedagang, kenaikan ini disebabkan oleh tingginya curah hujan.
Selain itu, jika melakukan distribusi bawang dari luar pulau seperti Jawa dan Sulawesi,
Maka harga yang harus dibayarkan oleh pedagang pun lebih mahal.
Dibanding mengambil hasil panen dari petani Merauke sendiri.
Selain bawang, harga komoditas lainnya juga naik dan diduga.
Kenaikan ini juga dipicu cuaca dan distribusi.